Direktorat Jenderal Perkeretaapian Kementerian Perhubungan.
Berencana akan menghidupkan kembali jalur kereta api.
Di selatan Jawa Barat yang sudah berpuluh-puluh tahun mati.
Rencana ini mendapat dukungan dari pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Setidaknya ada 4 jalur yang nantinya akan diaktifkan kembali.
PT Kereta Api Indonesia memastikan akan melakukan reaktivasi.
Sejumlah rute kereta api di wilayah Jawa Barat.
Yang sudah tidak aktif berpuluh-puluh tahun lamanya.
Ada 4 jalur yang akan diaktifkan kembali.
Yang tersebar di wilayah Jawa Barat.
Rute pertama yakni Cikudapateuh Ciwidey yang berjarak 36 km.
yang berhenti beroperasi pada seribu sembilan ratus sembilan puluh
Kemudian rute Rancaekek Tanjung Sari berjarak 11 km.
yang berhenti beroperasi pada seribu sembilan ratus sembilan puluh
Banjar Pangandaran berjarak 83 km.
yang berhenti beroperasi pada seribu sembilan ratus delapan puluh dua
Serta rute Cibatu Garut berjarak 19,3 km.
Yang nantinya berlanjut hingga Cikajang.
Dengan total jarak 47,5 km.
Dari sekian banyak rute, rute Cibatu Garut.
yang ditutup pada september seribu sembilan ratus empat puluh
Akan menjadi prioritas PT KAI.
Pemerintah ingin bahwa yang pertama ini adalah.
Reaktivasi Cibatu Garut.
Nah, pertimbangannya pertama,
Cibatu Garut ini relatif lebih pendek jalurnya.
Kedua, ini akan lebih mudah penertibannya.
Karena jejak relnya, kemudian trek yang lama itu.
Itu masih kelihatan.
Di Stasiun Cibatu banyak dijumpai aset peninggalan.
Perkeretaapian masa silam.
Seperti lokomotif uap, bangunan dipo lokomotif,
Rumah Sinyal, hingga dokumentasi komedian Charlie Chaplin.
Percabangan menuju Stasiun Garut berada di sisi timur.
Tepatnya di perlintasan jalan raya.
Jalur rel tersebut kini sudah beralih fungsi.
Menjadi jalan beton akses menuju ke rumah-rumah warga.
Selepas itu tepatnya di Kampung Loji Desa Kresek,
Terdapat bekas jembatan kereta api sepanjang 40 meter.
Warga sekitar menyebutnya dengan nama
Jembatan rangka baja tersebut kini masih digunakan.
Oleh masyarakat sekitar sebagai jalan penghubung.
Peninggalan selanjutnya yang masih dijumpai adalah
Stasiun Pasir Jengkol.
Stasiun ini masih terawat.
Tulisan pasir jengkol masih terlihat di dinding.
Stasiun tersebut tidak ditempati oleh warga.
Sebagai tempat tinggal.
Sementara kondisi rel hanya sedikit saja yang masih terlihat.
Sisanya tertutup bangunan.
Jejak peninggalan berikutnya adalah
Stasiun Wanaraja dan Stasiun Garut.
Bangunan bekas stasiun Garut kini digunakan.
Sebagai markas sebuah organisasi kemasyarakatan.
Bekas emplasemen Stasiun Garut yang luas pun
Kini telah berubah menjadi area pasar tradisional.
Warga yang selama ini menempati lahan milik PT KAI.
Di sepanjang rel mengaku tak keberatan.
Jika jalur kereta api tersebut dihidupkan kembali.
Mungkin pasrah aja lah gitu kan.
Sekarang mau diaktifkan kembali.
Oleh yang punyanya, ya PT KAI.
Kalau saya mau mendukung sama pemerintah.
Silahkan saja mau digunakan.
Seandainya terlalu dekat dengan jalan kereta api.
Saya nerima gitu pembongkaran.
Kalau saya seandainya agak jauh.
Saya mau diteruskan.
Kalau dikasih ada kontrak itu diperpanjang gitu.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil akan membantu PT KAI.
Dalam upaya mereaktivasi sejumlah jalur kereta api di Jawa Barat.
Menurutnya, rencana itu telah dibahas.
Dalam pertemuan bersama jajaran direksi PT KAI.
Beberapa waktu lalu.
Jawa Barat ini dengan penduduk
50 juta.
Pergerakan orang dan barangnya sudah sangat terbatas.
Jadi penambahan koneksi-koneksi infrastruktur jalan.
Dan jalur kereta api menjadi prioritas.
Ada dalam visi misi kami.
Alhamdulillah ini disambut dengan baik oleh PT KAI.
Saat ini, PT KAI masih melakukan pemetaan wilayah.
Serta sosialisasi terhadap warga.
Yang tinggal di bantaran kereta api.
Termasuk mendata lahan yang akan direaktivasi.